Imbauan pemerintah agar tidak mudik Idul Adha di tengah PPKM darurat tak membuat sejumlah
Warga mengurungkan niat untuk menjalani tradisi toron atau mudik Idul Adha. Puluhan calon penumpang.
Kapal feri tujuan Pulau Sepudi Madura pun terlihat ramai pada Minggu pagi. Tidak adanya
Pembatasan dan pengetatan perjalanan membuat calon penumpang leluasa antri membeli tiket.
Mereka hanya wajib mengikuti rapid antigen berbayar di pelabuhan agar bisa membeli tiket.
Para penumpang kapal feri mengaku nekat pulang karena Idul Fitri lalu tidak bisa pulang.
Ada penyekatan di Aman, aman. Nggak ada penyekatan. Operator kapal feri Dharma Kartika Jangkar.
Tidak ada lonjakan penumpang sejak PPKM darurat diberlakukan. Jumlah penumpang turun drastis dan
Hanya didominasi paketan barang dan kebutuhan pokok. Jumlah penumpang sekali trip ke Pulau
Sepudi juga tidak lebih dari 30 orang. Zainal Ali Mustafa, Situbondo, Jawa Timur.